Kami baru saja menerima data terbaru kasus COVID-19 nasional hari ini menjadi rekor penambahan kasus kematian COVID-19.
Berdasarkan data yang dihimpun dari Kementerian Kesehatan per hari ini, sebanyak 2.069 jiwa meninggal dunia.
Dan total kasus kematian mencapai 86.835 jiwa.
Sementara kasus harian bertambah 45.203 kasus sehingga total mencapai 3.239.936 kasus.
Pasien sembuh bertambah 47.128 kasus, sehingga total pasien sembuh saat ini mencapai 2.596.820 orang.